Setelah bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Istana Negara Selasa kemarin,
Hari ini Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY bertemu dengan Menko Polhukam Wiranto.
Selain memberikan surat undangan untuk menghadiri Rapimnas Partai Demokrat,
AHY juga mengaku tengah membangun komunikasi politik yang baik.
Agar tidak terjadi kesalahan dalam menentukan peta koalisi ke depan.
Komandan Satuan Tugas Bersama Kogasma Partai Demokrat ini juga mengatakan
Sampai saat ini kemungkinan koalisi dengan seluruh partai politik masih terbuka.
Hal ini diperlukan agar tidak terjadi kesalahan dalam menentukan koalisi dalam pemilu dan Pilpres 2019. Yang ini yang terkait dengan politik, ya, dengan urusan politik tentunya. Begitu. Jadi setelah Golkar, Airlangga Hartarto, kemudian Presiden. Tidak bisa mengatakan ada poros ketiga atau berapapun poros yang akan ada di pemilu 2019. Sekali lagi, saya melihat semua partai politik akan melakukan kerja, mencoba.
Membangun koalisi. Yang jelas koalisi itu adalah sebuah keniscayaan ketika tidak ada satu partai pun yang memiliki cukup tiket.
Untuk mengusung capres atau cawapresnya sendiri di tahun 2019 nanti.
Supaya kita bisa secara mandiri mengusung kader terbaiknya.
Maka jika kita hadapkan dengan apa yang dimiliki Demokrat.
Berdasarkan pemilu 2014 yang lalu.
Artinya koalisi itu adalah membentuk atau membangun koalisi adalah sebuah keniscayaan.